Luhut Binsar Panjaitan dan Sri Mulyani meminta agar proyek underpass dipercepat penyelesaiannya.
Proyek underpass ini diharapkan bisa memberi kenyamanan wisatawan.
Dan ribuan peserta pertemuan IMF World Bank di 2018.
Proyek yang menghabiskan dana 168 miliar rupiah ini targetkan rampung pada Agustus 2018.
Selain itu, Sri Mulyani juga kembali mengampanyekan.
Bali aman bagi wisatawan dan tamu undangan Bank Dunia, IMF nantinya.
Akan sangat nyaman untuk para turis di Indonesia, yang sangat baik untuk ekonomi Bali.
Apalagi pada hari-hari ini kita perlu untuk mengkampanyekan kembali.
Bahwa Bali adalah aman untuk turis.
Dan kita juga perlu ini untuk nanti di dalam menerima tamu.
Dalam rangka annual meeting IMF World Bank pada bulan Oktober.
15.000 plus plus itu berarti akan menimbulkan banyak sekali tingkat kegiatan.
Yang perlu untuk diperbaiki dari sisi arus lalu lintas.